Berani nunjuk-nunjuk saya, ngatain saya maling, hah? Nyonya, jangan ini takut saya. Ntar
Nyolok sama mata saya. Kirain bau. Benar nih anak satu. Kamu kurang aja. Ayo, giliran lu.
Yang jalannya pion yang ini, bukan pion Majalengka. Yang ini. Iya. Masalahnya gua nggak bisa kan tuh.
Ngapain lu ngajak kalau lu nggak bisa? Justru itu, gue ngajak lu kemari, gue mau belajar. Oh, nyape-nyapein sih lu.
Si Mira, Net. Mira yang mana? Si Mira. Waktu itu emak lu ke colongan itu apa? Mas.
Bukan yang ini. Tadi gua lihat nggak ini, sumpah bener.
Kue, Bang. Kue, kue, kue. Nih, gara-gara lu nih, si Mira jadi hilang. Kok saya disalahin sih, Bang?
Tuh si Mira tuh.
Suruh beli cabai keriting lagi. Cabai lurus aja sudah mahal, apalagi cabai.
Kamu Mira ya? Bukan. Ah, saya tahu lah kamu yang pernah nyolong di rumah saya. Bukan. Ah, saya ngaku, ngaku sama Neng. Tolong, tolong, diperkosa orang gila. Dari baunya saya sudah tahu.
Sana pergi. Wah, kenapa lu lepasin?
Bukan begitu, Tom. Dia yang kabur teriak-teriak mau diperkosa sama saya katanya. Bohong, itu pasti bohong.
Juned. Harusnya jangan dilepasin. Enak aja. Naik sini. Ya, ya. Itu mangsa. Ngapain lu lepas? Ngapain lu lepas? Kadang-kadang nih nggak mikir nih orangnya nih.
Udah tahu maling, maling dilepas. Habis dianya maksa. Habis dianya maksa.
Gara-gara si Mira nih, uang saya juga jadi hilang.
Udah cari tadi gimana tadi? Iya, cari. Ayo cari. Cari, nyuruh gua. Lu. Iya. Tadi gimana kronologisnya gimana? Kan tadinya
Begini, saya lagi ngitung uang. Udah gitu saya ditabrak sama si Mira. Si Mira tabrak. Iya. Das. Saya jatuh. Jatuh. Das. Nah, ini dia uangnya.
Itu bukan hilang, keinjek.
One, kurang ajar kamu ya, berani nunjuk-nunjuk saya.
Bukan sama nyonya yang di belakang nyonya tadi lewat tuh.
Nya, aduh, kacau pisan, maling euy.
Di belakang saya nggak ada apa-apa. Kamu tidur ya?
Nah, sekarang dia ke sana. Maling, Ujang, maling.
Diam kamu saya. Nggak ada apa-apa di belakang saya.
Berarti kamu tidur. Barusan kamu ngimpi kan? Kamu tidur kan?
Disuruh kerja kamu malah tidur.
Nyonya, jangan ini takut saya.
Benar nih anak satu.
Kamu kurang ajar, mepet-mepet saya.
Begitu Nyonya, saya mau ke dapur.
Dapur di sana.
Makanya kalau ngomong tuh jangan marah-marah terus.
Saya jadi lupa kalau sudah dimarah-marahin terus mah. Main.
Oplet dari dulu seribuan semuanya.
Ada tumpangan, bayarnya nyicil.
Mana ada Pattimura pakai helm begini?
Duduk aja dulu.
Yang teh. Uangnya banyak, Bang. Nah,
Udah lama dagang kue?
Dari saya orok, keturunan.
Beda dong kalau saya tanjakan, bukan turunan.
Abang, ngagetin aja.
Ah, lu Mira kan?
Mira siapa, Bang? Saya mah bukan.
Maling nih bener nih.
Udah, lu jangan ke mana-mana.
Aku aja aku.
Dengerin, ingat gak?
Waktu kamu ngambil kalung di emaknya si Junet.
Itu kan mukanya sama sama lu.
Udah nggak lagi jualan kue.
Diganti lagi namanya jadi Mira.
Padahal nama saya Mawir.
Saya nggak sengaja.
Mukanya sih mirip Mira sih.
Ngerti nggak sih?
Bayangin perasaan saya gimana dituduh jadi maling.
Pasti orang tua saya sedih banget.
Sedih lihat kamu.
Berarti kamu bukan Mira.
Udah, udah, jangan nangis.
Saya nggak kuat kalau lihat orang nangis.
Minta maafnya nggak gratis.
Terus minta maafnya gimana?
Harus beli kue.
Ya, ini kue satu ya.
Udah jangan nangis.
50.000? Iya, saya nyari uang tuh halal. Jualan kue.
Ntar ya, Mas.
Dua yang biasa.
Oh, yang biasa dua.
Ini Mas, kuenya dua kan yang biasa.
iya berarti ya
Ambil perlengkapan lo, Mirna.
Lagian lo ngapain sih jualan kue kayak begini sih, Mirna?
Kayak gue aja, hidupnya pasti enak.
Gue colong ya bentar aja.
Bentar aja.
Sih.
Kok nggak ada?
Tadi di sini kuenya.
Aduh, siapa yang ngambil?
Mau makan apa kalau nggak ada kue?
Pucuk dicinta ulam pun tiba ini.
Sebentar, Neng.
Perasaan aku ini kenal, Neng. Hah?
Bener, serius aku ini perasaan kenal sekali.
Dan perasaan itu penting, Neng.
Makanya nggak usah pakai perasaan.
Mending beli kue.
Kalau ini jelas, Neng. Iya.
Ah, mau tau aja.
Ada di rumah.
Ya di rumah masa tinggal di kandang sapi.
neng neng ini di rumah

Waduh.
Biar apaan, Neng?
Sodot pakai deketin si Mirna segala.
Iya, ini jelas manis pasti ya.
Kayak yang dagangnya lah.
Wah, gawat ini.
Ini.
neng neng ini di rumah